Memaksakan tubuhnya menerima akibat dari jurus Cakra Manggila.
Syukurlah, sepertinya.
Peredaran darahnya kembali normal.
Aku ingin berbicara padamu, Rai.
Rai, aku tahu.
Perbuatanku kemarin itu memang salah, Rai.
Tidak seharusnya aku bersikap seperti itu.
Kenapa Rai Rara Santang tidak menjawab panggilanku?
Apakah ia masih marah padaku?
Atau memang dia tidak berada di kamarnya.
Kenapa kamarnya tidak terkunci?
Ada apa, Raden?
Aku memanggil Rai Rara Santang.
Berulang kali sudah kupanggil.
Tetapi tidak ada jawaban.
Lalu kudapat.
pintu rai rarasanta
Pintu kamar tidak terkunci.
Lebih baik sekarang aku masuk saja.
Mohon maaf sebelumnya, Raden.
Walaupun Raden ini adalah kakak kandung dari Nimas Rara Santang.
Tapi aku rasa tidak pantas.
Jika seorang laki-laki dewasa memasuki kamar perempuan tanpa seizinnya.
aku akan mencobanya
Mohon maaf sekali lagi, Raden.
Aku hanya mengatakan.
Tata krama yang berlaku di istana ini.
Kau yang masuk ke kamar Rai Rara Santang.
Dan bilang padanya.
Aku ingin berbicara.
Baiklah kalau itu maumu.
Aku akan mencobanya.
mas raya rarasanta
sampai jumpa datang
Ternyata Nimas Rara Santang memang tidak ada di kamarnya.
Kalau begitu, aku bisa memanfaatkan keadaan ini untuk memperunci perselisihan di antara kakak beradik itu.
Kenapa tubuhnya belum memberikan reaksi? Apakah ada hal lain yang terjadi padanya?
Aku harus menambahkan tenaga dalam.
Semoga dengan ini dia akan kembali sehat seperti sedia kala.
Mampus.

dan saya sudah terlalu kelak sebagai tentang masalah intinya
Daerah ini adalah wilayah kekuasaanku.
Aku Mahesa, putra dari kerajaan Burangga.
Lebih baik kau pergi dari sini.
Atau akan aku habisi.
Kurang ajar. Lebih baik.
Aku menunda pertarungan ini.
Bagaimana? Apakah aku diizinkan untuk masuk?
Sayangnya tidak, Raden.
Nimas Rara Santang tidak memberikanmu izin untuk berbicara kepadanya.
Dan lalu Nimas Rara Santang juga berkata kepadaku.
Kalau ia sangat marah dan juga masih sangat kecewa.
Dengan apa yang sudah kau perlakukan kepadanya.
Lebih.
aku akan mencarimu
aku akan mencarimu
Sekarang aku masuk.
Tidak, Raden. Aku mohon jangan.
Aku takut nanti keadaannya semakin buruk.
Lagi pula aku juga tidak ingin hubungan di antara kalian semakin renggang.
Aku mohon jangan.
Lalu apa yang harus aku lakukan?
Aku rasa.
Kau harus tetap diam.
Kalian.
Serahkan semuanya kepadaku.
serahkan semuanya kepada aku
Akan mencoba untuk membujuk Nimas Rara Santang.
Agar ia mau berbicara denganmu.
Kalau begitu, terima kasih.
Mengapa nasibmu seperti ini?
Nenek, tolong sembuhkan Kian Santang, Nenek. Nyonya, nyonya.
Saya akan coba mengobatinya.
Itu jadi, Nak.
Itu Selina. Plong, plong, plong.
Kenapa aku yang disembur?